Kena hipnotis 4.000 saja, berisiknya macam kena hipnotis 4 juta.
Aku ambil, Bang. Nah, duit Nabila udah balik tuh.
Nah, duit recehan si Togop juga udah balik.
Eh, jangan kau menghina tulangku.
Paman lu kan jenderal.
Itu tandanya kau menghina.
Kau tahu?
Jenderal itu tugasnya mengurusi negara.
Bukan mengurusi urusan tukang hipnotis.
Ya tapi kan yang jadi korban hipnotis lo ponakannya.
Masa dia nggak mau sih ngurusin ponakannya?
Ini urusan sepele saja.
Tak perlu tulangku yang jenderal itu turun tangan.
Kalau begitu terserah abang deh.
Kau kasih saran, lancung kali.
Lan, bantuin gue yuk.
Jadi gue mau nangkep orangnya.
Ih, gak mau ah.
Gue perlu lu buat mancing.
Tukang hipnotisnya teh mancing di mana?
Maksud gue, lu kan banyak perhiasannya.
Ini teh belum semua Wulan keluarin.
Iya, makanya lu pakai aja semuanya perhiasannya.
Terus lu berdiri, tunggu sampai tukang hipnotisnya dateng.
Ih, gak mau.
Nanti yang ada perhiasan Wulan hilang semua.
Enggak Lan, beneran.
Gue jagain lu.
Terus gue awasi dari jauh.
Nanti kalau tukang hipnotisnya dateng.
Atau emas lu gue pinjem dah.
Gak mau, gak mau, gak mau.
Lu mah pada penakut.
Kagak ada solidaritasnya banget temen-temen lo.
Lan, lo masih di situ kan?
Nggak mau keluar lagi apa?
siapa kaneck lu
Sofi.
Buruan, buruan jalan, jalan.
Bajunya kayak permen. Udah jalan gue.
Pergi gak lu Toib?
Ya ada aja dah.
Halo, assalamualaikum, Mil.
Urusan si Diki kayak manjang ya, Mel.
Gua tuh ketemu sama si Sophia.
Dandanannya itu loh ya, heboh banget. Kayak nungguin seseorang gitu.
Elah dalah. Mil, berani sumpah, Mil.
Gua tuh nggak bohong.
Tadi tuh gue tegur.
Eh, malah dia marah, gue disuruh pergi.
Takut ketahuan sama orang.
Ya udah, gue tunggu di sini ya.
Kena hipnotis betulan, tahu rasa kamu nanti.
Omongan itu teh doa.
Ente berdua ikutan deh, ayo.
Udah ikut dulu sama ane, nanti ane jelasin. Ayo.
Gua mau narik.
Sophia mau selingkuh, Di.

tunggal kang selingkuh

Cepet, Tam.
Sama seperti kau juga, Bang.
Kau kan juga matikan HP.
Kalau lagi sama Neneng.
Tahu rasa kamu sekarang, ha?
Kasih nasihat terus, Mil.
Iya, yang panjang.
Nyakitin istri mulu.
Jadi bagian itu sudah.
Berisik lu berdua. Udah jalan maling kundang.
Ada uang, Mbak?
Bukan, bukan, bukan.
aduh gak mau lupakan lagi
Buka, Mbak. Aduh, aduh, tolong.
ini gak berhenti kamu bukut bukut saya
Emangnya gue gak berani, ah?
Adalah, waduh, tukang hipnotis.
Emangnya gue gak bisa?
Tuh Sophie sama selingkuhannya tuh.
Bahagia sekali dia tampaknya, sampai pukul-pukulan.
Gemas. Diam lu.
Ih, masa pergi?
Nah.
Ke mana kowe?
Aduh.
Bang, abang, itu bang kejar bang.
Kejar, cepetan kejar.
Udah, kejar, kejar, kejar, kejar.
Eh, ngapain lu duduk di jalanan?
Bangun sendiri ya, kita lagi sibuk. Jalan-jalan.
Aduh, pinggang gua.
Bukan dibantuin malah jatuh. Gimana sih lo?
Tega banget sih. Aduh.
Ente kira penuh.
Iya, maaf. Aku tarik, aku tarik. Gue tompel.
Cepet, Pak Sapi. Aduh. Nah, iki.
Itu ada cewek gila ngejar-ngejar saya.
Wih, buruan cepet jalan Bang Sambil.
Aneh paham. Ini aneh mau nasihatin.
Ente tenang dulu. Ente ngapain?
Selingkuh sama bini orang.
Apaan sih lo, itu bini gue. Eh, dik, dik, dik, dik.
Lu kenapa ngebelain dia sih?
Ambo indak ngebelain.
Nanti rusak angkot Ambo ini tuh.
Jangan, jangan, jangan. Kenapa saudara belain dia juga?
Ane bukan belain dia.
Ane takut muka ane kepukul sama ente.
Awas, awas.
Lu temen gua. Lu Hajar dia orang.
Kena kamu.
Lantainya enggak apa-apa.
Tangan gue kesel.
Kenapa? Lu belain pacar lu?
Hah? Dia ngakunya pacar saya.
Amit-amit deh. Ini tukang hipnotisnya, Bang.
Aduh, tenang sob, sob, sob, tenang.
Sudah, sudah, sudah mobil ambo.
Udah, jangan ada yang main hakim sendiri ya.
Kita serahin ke polisi. Udah masuk.
Banyak kali kau menghipnotis.
Maafkan aku, Pak.
Ini duit Nabila nih ya.
200. Ini handphone aku, Bang.
Buat Nabila saja, Bang.
Berisiknya macam kena hipnotis.
Duit Nabila udah balik tuh.
Udah balik.
Bener kata dia.
Bukan tukang bohong.
Saya ingat semua korban saya.
Sebenarnya abang dihipnotis nggak?
Mana uang belanja Sopi?